Direktur Utama PLN Zulkifli Zaini mengklaim kenaikan tagihan listrik yang terjadi selama masa pandemi disebabkan lonjakan pemakaian.
Tidak ada istilah kenaikan tarif listrik dalam peningkatan tagihan listrik masyarakat.
Dalam rapat kerja bersama Komisi 7 DPR pada Rabu siang, Dirut PLN Zulkifli Zaini menjelaskan ada dua komponen dalam tagihan listrik.
Yakni tarif listrik dan juga penggunaan listrik.
Dalam hal keluhan soal lonjakan tagihan, hal itu disebabkan adanya lonjakan pemakaian listrik selama masa work from home di bulan April dan Mei.
PLN memastikan penghitungan tagihan listrik menggunakan tarif listrik sejak 2017.
Jika ada lonjakan pemakaian di masa pandemi, masyarakat dapat mencicil lonjakan tagihan di 4 bulan setelahnya.
Selain itu, PLN menyediakan layanan call center 24 jam untuk melayani masyarakat yang masih bingung soal penghitungan skema tagihan listrik.
Bulan Mei dan Juni 2020, PLN memastikan menghitung tagihan pemakaian masyarakat dengan harga tarif listrik yang berlaku di tahun 2000, sejak 2017 yang sudah kami sampaikan dengan proses transparansi hati-hati.
Lonjakan tersebut karena pemakaian listrik yang meningkat, bukan adanya kenaikan tarif, dan sekali lagi bukan karena ada subsidi silang.
Skema untuk perlindungan lonjakan tagihan dengan cara memberikan keringanan kepada pelanggan dengan mengangsur lonjakan selama 4 bulan dengan cara dicicil dan dibebankan pada tagihan bulan berikutnya.
Selain itu, kami juga sudah sampaikan tadi, kami menambah posko pengaduan.